Selebritas Nikita.
Mirzani berteriak histeris dan menangis.
Saat hendak dibawa ke rutan kelas 2B Serang, Banten.
Selasa 25 Oktober 2022.
Penyidik Satuan Reserse Kriminal Polresta Serang Kota.
Menyerahkan tersangka kasus pencemaran nama baik itu.
Ke Kejaksaan Negeri Serang.
Nikita tiba di kantor Kejari Serang.
Di Jalan Raya Serang Pandeglang pukul 3 sore.
Didampingi kuasa hukumnya Fahmi Bachmid dan Ferdinand Hutahaean.
Pukul 6 sore, berkas dinyatakan lengkap dan ditahan. Udah sih ganti Jin.
Nikita mempertanyakan proses hukum kasusnya.
Dan berkali-kali menyebut Dito Mahendra.
Nikita juga menyebut penegak hukum tidak memiliki hati nurani.
Meski Nikita menolak, Kejaksaan Negeri Serang tetap menahan Nikita Mirzani.
Tadi tempat menolak, cuman kita kan persuasif aja ya.
Kita kan juga manusiawi juga, bagaimanapun juga.
Pasal untuk ditahan kan selama ini kan yang bersangkutan tidak ditahan.
Karena penahanan sudah beralih ke kejaksaan, jadi kita lakukan penahanan.
Penyidik beralasan penahanan dilakukan karena ancaman pidana di atas 5 tahun.
Sesuai pasal 21 ayat 1 KUH Pidana.
Penahanan dilakukan agar tersangka tidak mengulangi perbuatannya.
Tidak melarikan diri, dan tidak menghilangkan barang bukti.
Jaksa penuntut umum akan mempersiapkan surat dakwaan dalam waktu 20 hari.
Untuk dilimpahkan ke Pengadilan Negeri Serang.
Nikita dikenakan pasal 27 ayat 3.
Atau pasal 36 junto pasal 51 ayat 2.
Undang-Undang RI Nomor 19 Tahun 2016.
Tentang perubahan atas Undang-Undang RI Nomor 11 Tahun 2008.
Tentang informasi dan transaksi elektronik.
Dan atau penistaan fitnah dengan tulisan.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 311 KUHP.
Adi Mazda, Serang, Banten.